Seruan perdamaian disuarakan Ketua DPR RI Puan Maharani di Forum Parlemen Internasional.
Ya, melalui forum ini negara Asia Pasifik diharap mampu mendorong perdamaian dan stabilitas di kawasan di tengah krisis dunia.
Chuan Leekpai, Forum Parlemen Negara-Negara Asia Pasifik ini digelar di gedung baru Parlemen Thailand yang mengambil konsep Green Building.
Di gedung itu, bagian tengah ruang pertemuan tidak dilengkapi pendingin ruangan dan lampu listrik.
Tempat itu sengaja dipilih untuk menunjukkan komitmen APPF terhadap konsep Go Green.
APPF ke-30 mengambil tema peran parlemen dalam mempercepat pembangunan berkelanjutan pasca wabah virus corona 2019.
Pertemuan ini dinilai tepat waktu karena dunia membutuhkan tindakan kolektif untuk mengatasi berbagai krisis.
Mulai dari pandemi, kenaikan harga pangan dan energi, hingga mengakhiri perang.
Selain mengapresiasi penyelenggaraan APPF ke-30 di Thailand, Ketua DPR RI Puan Maharani yang hadir dalam forum itu menyampaikan sejumlah pernyataan terkait kondisi dunia yang dilanda krisis.
Menurut Puan, negara-negara kawasan telah menunjukkan kepada dunia bahwa wilayah Asia Pasifik merupakan wilayah pendorong.
Pertumbuhan ekonomi global.
Untuk mendukung kemajuan pembangunan, APPF dinilai harus mampu mendorong perdamaian dan stabilitas di kawasan Asia Pasifik.
To solve this crisis, we must work together and in unity. We should avoid working individually without coordination. In Asia Pacific, we also

di asia pacific kita juga memiliki pemerintah yang kuat dan efektif
And prosperous region.
Tak hanya itu, Puan juga menyuarakan agar APPF menentang keras penggunaan senjata nuklir.
Lantaran perang nuklir justru akan menimbulkan kesengsaraan untuk semua pihak.
Untuk itu, negara-negara kawasan Asia Pasifik tidak selayaknya bersikap netral terkait perang nuklir dan justru harus bersikap tegas menentangnya.
Asia Pasifik dinilai membutuhkan parlemen yang kuat dan efektif agar dapat berkontribusi menciptakan kawasan yang damai dan sejahtera.